Negara-negara luar sudah bisa berhasil masuk ke Piala Dunia, tapi nampaknya Indonesia belum bisa ya.
Masuk ke dalam daftar negara yang bermain di Piala Dunia.
Tapi paling enggak Indonesia punya banyak sekali seni tradisional.
Dan juga ada salah satunya yang mengusung olahraga sepak bola.
Salah satunya khas Bugis Makassar.
Namanya Sepak Raga yang hingga kini masih terus berjaya.
Ini sepak raga ini kalau misalnya dipertandingkan di Piala Dunia kita pasti bakal jadi juaranya.
Iyalah, nggak ada lagi negara-negara yang punya budaya ini.
Jadi harus dipertahankan.
Benar, jadi sudah unik, kemudian juga istimewa, dan ini sudah tersohor juga hingga ke luar negeri pemirsa.
Bagaimanakah regenerasinya agar tetap lestari? Berikut liputan tim Inside Indonesia untuk Anda.
Sepak raga lahir di wilayah Nusantara, Sulawesi Selatan tepatnya.
Alunan musik pengiringnya indah terdengar.
Gerakannya syarat makna, menggambarkan persatuan akan perbedaan Bhinneka Tunggal Ika.
Memadukan antara ketangkasan serta kelihayan memainkan bola.
Para pemainnya didukung dengan balutan kostum khas Kerajaan Makassar.
Adat ikat kepala Passapu, jas tutup Makassar, serta yang paling khas ialah sarung sutra lipa Sakbe.
Sebenarnya itu bisa dikatakan udah punya latar belakang sosial ya, dengan bersusun-susun bahwa misalnya dengan adanya unsur
Keberagaman dalam perbedaan.
Keberagaman dalam perbedaan.
Misalnya ada yang berdiri, ada yang duduk, kemudian bagaimana mereka bisa beragam kepercayaan, kemudian saling bersusun dan kemudian saling membantu.
Di sini juga kita melihat adanya unsur gotong royong antara masyarakat di sini.
Sekilas, sepak raga memang mirip dengan olahraga sepak takraw.
Namun terdapat perbedaan mendasar dari keduanya.
Bola sepak raga memiliki lapisan khusus.
Perbedaannya itu bola, perbedaannya itu takraw dengan pemain raket beda sekali.
Mulai dari beda bolanya, gerakannya beda.
Kalau bola tekor kan satu lapis.
Kalau Bola Raga itu tiga lapis.
Dulunya itu juga satu lapis bola raganya.
Tapi dimainkan, dimainkan tidak ada bunyi.
Terus kita lapis kedua.
Di lapis kedua itu ada bunyi tapi tidak puas untuk mendengarkannya.
Terus kita lapisi yang ketiga.
Di lapisan ketiga itu kita maini puas bunyinya karena runcing.
Kini sepak raga masih terus dipertunjukkan dalam berbagai kesempatan.
Di antaranya upacara peringatan hari besar hingga hajatan atau pesta.
Meski tak mudah mencari bibit-bibit muda yang memiliki keinginan meneruskan tradisi ini.
Namun tak berarti sepak raga akan hilang tergerus zaman.
Karena permainan ini adalah warisan.
Kalau kita melupakannya, berarti kita tidak punya warisan.
Saya tidak mau menjadi penonton bagi kesenian saya sendiri.
Saya harus bermain.
Ada banyak cara untuk terus merawat seni sepak raga khas Bugis Makassar ini.
Salah satunya pengembangan melalui sanggar-sanggar seni hingga program ekstrakurikuler di sekolah-sekolah.
Tentunya juga diperlukan dukungan penuh dari masyarakat, juga pemerintah.
Dea Ayu Jihan, Makassar.